Tahun depan, tetapi tetap harus hati-hati, harus pada setiap membuat policy fiskal.
Moneter harus selalu berbicara, harus selalu berdampingan sehingga.
Dan dilanjutkan untuk tetap bertahan.